Oktober 2018 merupakan penanda 4 tahun sudah Joko Widodo Presiden Republik Indonesia.
Tahun kelima merupakan tahun yang cukup penting untuk dirinya.
Pertama, karena di tahun kelima kita akan mengetahui apakah selama 5 tahun Jokowi menjabat ia sukses memimpin negeri ini.
Dan menciptakan pencapaian-pencapaian penting.
Dan di tahun kelima pula adalah proses di mana politik akan melakukan sebuah pergantian.
Apakah Joko Widodo menjabat sebagai presiden selama 5 tahun ke depan atau diganti dengan yang lainnya?
Kami akan membahas hal ini secara khusus minggu ini di AFD Now.
Saya Alvito Dinova Ginting, saya ada di Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Universitas di mana Jokowi mengenyam ilmu dan mendapatkan gelar sebagai sarjana.
Saya akan bertanya kepada tiga akademisi bidang hukum, ekonomi, dan politik.
Mengenai apa saja yang sudah dilakukan Jokowi dan apa yang menjadi PR Jokowi.
Sehingga tuntas menjalankan kerjanya sebagai presiden selama 5 tahun.
Di tahun keempat masa pemerintahan Jokowi, tema ekonomi kencang benar dibicarakan.
Ini tidak lain karena adanya isu yang berkembang, terutama masalah-masalah eksternal.
Tapi di lain sisi juga.
Pengaruh eksternal ini berdampak pada pertumbuhan dan upaya pembangunan ekonomi yang dilakukan.
Seperti apa tantangannya dan apa yang belum dilakukan Jokowi yang harus dilakukannya?
Hingga bisa mulus hingga tahun kelima pemerintahannya.
Saya akan berbincang dengan salah satu guru besar Universitas Gadjah Mada bidang ekonomi,
Bapak Tony Prasentyatono.
Menjadi sangat ramai.
Dibicarakan ketika ada isu eksternal ya dari luar, terutama soal harga minyak yang tinggi.
Kemudian juga dolar yang terus merangkak naik.
Bagaimana kemudian ini dampaknya buat ekonomi Indonesia ke depan?
Akankah bisa lebih dari 15.000?
Ini udah menembus batas psikologi kan?
Ya, saya kira tergantung respons kebijakan kita.
Saya rasa kita masih punya peluang untuk menyebabkan rupiah kembali.
Saya kira sekarang ini 15.000 ke atas itu menurut saya bukan level yang reasonable.
Seharusnya tidak segitu.
Tidak, harusnya kita lebih baik dari itu.
Tetapi barangkali memang kita perlu melakukan respons kebijakan yang tepat.
Oke, kita bicara lagi.
Ribu itu seharusnya tidak di situ.
Ini kita sudah bicara bagaimana agresifnya The Fed untuk menaikkan terus suku bunga.
Ditambah lagi ada perang dagang dan lain sebagainya.
Seharusnya tidak 15 ribu.
Karena menurut saya kecepatan The Fed menaikkan suku bunga itu masih lebih tinggi daripada respons Bank Indonesia.
Pada saat yang sama, sebaliknya Indonesia, Bank Indonesia.
Artinya kita belum melakukan yang namanya ahead of the curve yang diinginkan oleh Pak Periwarjo.
Jadi artinya menurut saya meskipun BI sudah melakukan penyesuaian, tapi kayaknya belum cukup.
Ibaratnya dosisnya belum cukup.
Ini bolanya di BI semata?
Pasti ada bola juga ada di the Fed.
Karena sebetulnya masih ada harapan the Fed itu tahun depan.
Dugaan saya belum tentu dia menaikkan suku bunga seperti rencana.
Rencananya itu The Fed akan tahun ini mau menaikkan sekali lagi.
Jadi menurut saya The Fed ke depannya akan naik tapi tidak seagresif sekarang.
Oke, Masih ada peluang. Jadi masih ada peluang.
Apa yang harus dilakukan Pak Jokowi ini?
Kalau misalnya bolanya di BI kan geraknya ada di apa.
Namanya di sana. Bukan wilayah.
Bukan wilayahnya Pak Jokowi.
Apa yang harus dilakukan Pak Jokowi?
Nah, saya kira bukan hanya kebijakan moneter saja yang bisa meredam agresivitas dolar meningkat.
Caranya adalah kendalikan dari sisi fiskal.
Karena fiskal kita juga banyak yang belanja dengan dolar, dengan valuta asing.
Misalnya infrastruktur ya.
Infrastruktur tahun ini kan budgetnya sekitar 409 triliun.
Nah, pasti banyak yang juga mengandung komponen impor.
Nah, karena itu wilayahnya pemerintah, wilayahnya Pak Jokowi, mestinya itu dikendalikan.
Jadi Pak Tony menyarankan agar pembangunan infrastruktur tuh direm dulu.
Ya, karena memang situasi nggak memungkinkan.
Saya ibaratkan seorang pembalap F1.
Itu kalau rodanya sudah tipis, itu dia akan menepi, menepi untuk mengganti roda.
Jadi apa namanya, appropriateness roda itu juga harus diperlukan.
Artinya kita ngebut infrastruktur, tapi ternyata kesandung oleh kurs.
Jadi ya memang kita harus mengurangi kecepatan.
Meskipun tidak berarti kita tidak, apa namanya, kita batalkan, tapi kita postpone, kita rescheduling.
Kalau dilihat dari konteks kebijakan publiknya nih, kebijakan-kebijakan yang diambil oleh jajarannya Pak Jokowi itu sebenarnya sudah tepat dari sisi anggaran atau belum?
Artinya yang paling simpel aja lah.
Apakah anggarannya efisien dan anggaran yang dikeluarkan efektif gitu.
Ya, kalau dari sisi apa namanya fiskal memang sejak awal Pak Jokowi itu begitu punya antusiasme untuk mendorong fiskal.
Ini which is bagus ya.
Jadi ekonomi itu didorong dengan fiskal.
Terus duitnya dari mana ya? Naikkan pajak.
Logikanya udah betul.
Cuman memang persoalannya adalah situasi ekonomi dunia itu tidak memungkinkan itu.
Artinya asumsi-asumsi yang tadinya di.
Karena akhirnya kita menyadari masih banyak persoalan struktural yang kita hadapi.
Inefisiensi itu ternyata masih terjadi meskipun Pak Jokowi berusaha mendorong dengan paket deregulasi ada 16, 15 atau 16 itu tujuannya ke sana.
Tapi ketika situasi ekonomi dunia tidak memungkinkan.
Atau rupiah juga tertekan.
Itu menjadi tidak semua yang direncanakan itu bisa terlaksana.
Jadi ada kendala-kendala yang terus terang kita tidak bayangkan ketika Pak Jokowi memulai menjadi presiden tahun 2014.
Balik lagi ke masalah infrastruktur, Pak ya.
Soal infrastruktur yang harus direm, ini kan nggak semuanya belum berjalan dan tidak semuanya sudah rampung sehingga di tahun kelima.
Itu mulai semuanya yang baru. Ada yang separuh gitu kan.
Nah, yang sudah berjalan Anda sarankan untuk dilanjutkan.
Oh iya dong, kalau sudah jalan apalagi sudah, tapi tergantung ya, jalannya sejauh mana.
Contohnya misalnya kereta cepat Bandung Jakarta, itu saya kira persiapannya kan juga belum terlalu baik ya.
Progresnya juga masih lambat. Itu saya kira subject to be discuss ya. Kita diskusikan lagi.
Apalagi kita juga terinspirasi di Malaysia.
Mahathir Mohamad mempostpone proyek Kuala Lumpur Singapura.
Ya, karena jaraknya cukup banyak.
Tapi isunya kan itu kan ekonomi politik barangkali ya sama Singapura.
Cuman persoalannya jarak Bandung Jakarta terlalu pendek untuk sebuah kereta cepat.
Karena saya tidak pernah menemukan di luar negeri kereta cepat itu efisien atau visible pada jarak 140.
Jadi menurut saya sejak awal pilihannya itu tidak tepat. Nah,
Tapi Trans Papua kayak misalnya yang sudah berjalan itu Anda sarankan untuk dilanjutkan?
Kalau itu dilanjutkan, karena ini bukan soal feasibility study, bukan soal visible atau tidak.
Kita sudah merasa Papua ini memang. Tapi begini.
Ketinggalan.
Kan kita kan berpikir secara sentimental seperti itu ya, romantisme, patriotisme di satu sisi.
Tapi di sisi lain realitas apa namanya yang kita hadapi terkait dengan kondisi perekonomian dunia.
Sebenarnya pembangunan infrastruktur jalan di Papua itu lebih berat ke mana sesungguhnya?
Sentimen romantisme bahwa wah kita satu bangsa semuanya harus bisa merasakan, atau ada yang beyond dari sisi ekonomi.
Sebenarnya pembangunan infrastruktur jalan di Papua itu lebih berat ke mana sesungguhnya?
Sentimen romantisme bahwa wah kita satu bangsa semuanya harus bisa merasakan.
Atau ada yang beyond dari sisi ekonomi untuk itu?
Saya kira ini masalah macam-macam ya, masalah upaya untuk meningkatkan efisiensi Papua.
Karena di Papua itu kita tahu Papua itu dibagi dua, Mas Vito. Kota-kota pesisir dengan kota-kota di pegunungan.
Nah, ini nggak connected. Kalaupun harus terkoneksi harus pakai pesawat.
Jadi sehingga akibatnya harga semen di pegunungan itu bisa 1 juta, 1,5 juta per sak.
Di mana di Jogja cuma Rp50.000.
Jadi ini nggak fair dan membuat Papua menjadi tidak atraktif untuk investasi.
Nah, jadi menurut saya.
Papua ini beda.
Kita tidak bisa bicara visibility saja, tapi juga faktanya memang Papua memerlukan bantuan pemerintah pusat untuk membangun.
Dan juga masalah ada sentimental pasti ya, bahwa kita juga harus melakukan treatment yang sama supaya Papua juga bisa berkembang lebih cepat. Oke.
Selain itu kita bicara tentang utang deh.
Ini kan yang dibicarakan ramai, dibicarakan soal hutang.
Anda melihat Indonesia dalam konteksnya?

Dan pembangunannya.
Bangunan fisik gitu. Ya. Saya kira di satu pihak kalau dari
Artinya komponen utangnya itu berapa persen yang luar negeri, berapa persen yang dalam negeri.
Jadi kita tidak bisa begitu saja menggunakan indikator-indikator yang sudah lazim digunakan.
Nah, di posisi sekarang ini menurut Bapak ini waktunya untuk ngerem dulu atau gimana?
Saya kira mau nggak mau kita harus ngerem. Ya, mungkin ngeremnya juga tidak terlalu kencang, tapi minimal kita mengurangi percepatannya.
Jadi saya merasa dengan.
Itu semuanya juga ada kaitannya dengan utang.
Artinya kita harus lebih waspada, lebih punya wisdom untuk mengendalikan utang ini.
Meskipun secara umum saya masih yakin kita belum mencapai apa namanya situasi yang menakutkan seperti tahun.
tapi kewaspadaan saya kira tetap harus diberikan kemudian tapi saya kira tetap harus diberikan kemudian

saya kira tetap harus dilakukan
Sayang waktu kita nggak banyak, Pak, ya.
Kita harus punya satu episode khusus untuk membahas.
Ekonomi Indonesia sama Pak Tony ini.
Tapi kalau bisa.
Pemerintahan Jokowi JK.
Selama tahun keempat.
Kemarin apa catatan Bapak?
Saya kira yang paling menonjol tetap infrastruktur ya.
Itu paling menonjol. Tak terbantahkan tuh ya.
Tapi yang belum.
Teradres dengan baik adalah.
Nah, current account deficit itu kalau dilacak.
Itu memang karena industrialisasi kita.
Jadi current account deficit itu terjadi karena
Sehingga neraca perdagangan kita.
Sekarang ini defisit.
Ditambah lagi defisit neraca jasa.
Nah, itu kalau
Dilacak atau kita.
Breakdown itu ujung-ujungnya adalah.
Kemampuan ekspor kita.
Sumber daya alam, Pak.
Freeport adalah satu.
Prestasi lah ya bisa dikatakan.
Semua pemimpin itu punya harapan.
Freeport kembali ke Indonesia.
Begitu juga rakyat Indonesia.
Apa pun lah itu, karena ini kan sebenarnya kan Rio Tinto.
Tepat dilakukan sekarang menurut Anda?
Kontroversi ini tidak akan.
Akan selesai ketika kita bicarakan karena.
Saya pun termasuk yang.
Yang apa namanya? Tidak
Bukan tidak setuju.
Fairness dari harganya.
Ini yang susah.
Tapi memang setiap kali ada penjualan.
Atau divestasi tambang.
Itu memang akan terjadi kontroversi seperti itu.
Contohnya Arab Saudi itu kan tadinya.
Saham dari Saudi Aramco.
Tapi yang jadi masalah adalah.
Karena tidak ada orang yang tahu.
Harga minyak itu berapa?
Jadi menurut saya Freeport juga sama.
Asalkan kita dapat informasi yang cukup baik.
Jadi isunya soal valuasi.
Kalau saya menurut saya valuasi.
Kalau konsepnya balik ke Indonesia.
Itu sangat sangat kita sangat setujui.
Dan juga konsep bahwa nantinya ini hasil dari Freeport ini.
Akan banyak digunakan untuk rakyat Papua.
Itu saya sangat setuju.
Uh,
Tadi Anda sempat menyinggung soal minyak.
Perlu nggak di tahun kelima Pak Jokowi naikin harga minyak?
Ini kalau enggak kan kita bisa dalam kondisi.
Pertamina kedodoran terus nih.
Kalau sekarang ini mungkin belum perlu.
Subsidi itu memang naik dari 100 triliun menjadi 150 triliun.
Itu masih belum seperti separah waktu kita.
Pernah mengalami subsidi 350 triliun pada tahun 2014.
Waktu itu APBN kita baru 1.800 triliun.
Sekarang APBN kita 2.200.
Menurut saya itu masih bisa diatasi.
Artinya dengan cara berhemat.
Dengan cara motong anggaran yang lain itu dipakai untuk subsidi.
Sampai titik kapan dia harus naik? Nah, ada berita baik.
Mudah-mudahan ini terjadi. Ternyata tahun 2020, which is nggak lama lagi, Amerika akan berada pada puncak produksi shale oil. Nah, ketika Amerika puncak produksi itu, maka akan terjadi supply yang berlebihan di

Katakanlah 12 sampai 13 juta barrel per hari. Itu selama dolarnya masih bersahabat ya. Ya. Kalau dolarnya nggak bersahabat, sama aja. Nah, tentu kita akan lihat, tentu akan lihat. Kalau misalnya katakanlah subsidi APBN bisa melebihi 200 triliun misalnya, saya kira memang harga
amerika akan berada pada puncak produksi shale oil
Presiden yang akan menjabat kembali sebagai presiden untuk periode kedua. Saya akan mendiskusikan ini dengan salah seorang akademisi dari Fisipol UGM.

Sampai sejauh mana kemudian pemerintah dalam hal ini Pak Presiden ya, terjebak pada utang budi politik partai-partai pendukung. Kan biar gimana juga kan partai pendukung ini kan memberikan warna tersendiri pada kebijakan-kebijakan Pak Jokowi. Dan sampai
Mana Pak Jokowi tidak terpengaruh dengan ingar-bingar 2019 sehingga dia bisa terus menjalankan kewajibannya sebagai presiden? Ya. Pertama kita harus melihat di sana ada dua sumber kekuasaan bagi presiden. Yang pertama itu adalah yang bersumber dari suara populer, suara
Suara rakyat yang itu dari Pilpres.
Dari sana dia mengklaim bahwa dia mewakili rakyat. Tetapi pada saat yang sama ketika dia bekerja, dia harus bekerja sama dengan DPR. Semua legislasi itu kan harus dengan persetujuan DPR. Sehingga di sana itu peran partai, karena DPR itu isinya semua partai, itu.
Harus diperhitungkan. Nah, di sana kita kemudian harus melihat pada situasi apa presiden itu bisa otonom dan pada situasi apa presiden itu harus akomodatif. Nah, dalam beberapa hal, kalau soal jatah menteri itu biasanya ada penjatahan untuk partai-partai. Berarti di sana presiden tidak sepenuhnya.
itu sudah mulai ada tren harga akan mulai menurun karena mengantisipasi atau akan ketika amerika produksinya bisa diatas katakanlah dua belas sampai tiga belas juta barrel per hari
Itu biasanya presiden akan masuk ke situ dan dia punya otonomi yang relatif bisa dikendalikannya sendiri. Nah, sampai sejauh mana itu kemudian, artinya begini, itu kan pasca ya, artinya kan pemilu, kemudian baru kemudian pemilihan dan lain sebagainya. Tapi ini kan kita menjelang 2019 dan biasanya kan orang yang diingat tuh kan yang di ujung gitu ya. Kita kan juga mengingat dan membaca di media bagaimana komunikasi politik yang dibuat oleh elit kemudian membingungkan publik soal impor beras misalnya. Nah, sampai sejauh mana kemudian Pak Jokowi bisa
nah tentu kita akan lihat kalau misalnya katakanlah subsidi apbn bisa melebih dua ratus triliun misalnya saya kira memang harga minyak mau gak mau harus dinaikkan

tapi pemilihnya cuma empat puluh yang tiga puluh ini kemana ini
Dengan Ahok itu sampai 70% kok. Tapi pemilihnya cuma 40, yang 30 ini ke mana ini? Apa itu? Nah, mestinya kalau yang rasional kan 70 ini.
Ini ada orang bekerja dengan baik dan dia bisa memimpin DKI.
Nah, mestinya kan dipilih, itu rasional.
Tetapi lo ini tahu kerjanya baik, tetapi kemudian tidak memilih dia.
Tentu saja banyak faktor, tetapi di sana salah satu komponen di sana itu emosi.
Identitas dan faktor-faktor sejenis itu yang bekerja.
Nah, kembali lagi sekarang kita, kalau kita ambil kasus itu untuk kasus Pak Jokowi.
Yang simbolik-simbolik itu juga penting.
Kita akan melihat Jokowi sebagai presiden atau calon presiden ke depan?
Konteksnya ini bukan dalam konteks.
Jokowi sebagai calon presiden, tapi Jokowi sebagai presiden yang akan berbakti selama 1 tahun lagi.
Nah, pertanyaannya yang kemudian timbul adalah.
Apakah Jokowi, kita akan melihat Jokowi sebagai presiden atau calon presiden ke depan?
Saya kira susah ya untuk dipisahkan karena ketika dia berbicara Nasib petahana. Itu nasib petahana ya?
Karena orang akan mengasosiasikan sebagai presiden juga.
Jadi misalnya kayak gini, ketika dia membuka
Kemarin pidato yang dipuji banyak orang yang tentang Thanos dan sebagainya.
Nah, itu kan dia bicara tentang orientasi kebijakan di Indonesia ini seperti apa.
Yang itu arahnya Jokowi mau ke sana.
Jadi ini misalnya yang proteksionis itu kelihatannya tidak menjadi arah yang hendak dituju.
Itu gambar besarnya.
Nah, gambar kecilnya itu kan kemudian kita bisa melihat di sektor-sektor kebijakan yang dilakukan oleh Jokowi.
Dan itu sebetulnya dia akan juga membuat kebijakan.
Dan berbicara tentang kebijakan itu.
Meskipun pada saat yang sama dia juga bicara tentang bagaimana teknik-teknik simbolik itu digunakan untuk mendekati publik.
Jadi misalnya kayak dia bicara tentang ketimpangan.
Yang turun dari beberapa tahun sebelumnya sekarang 0,39 indeks ini.
Kemudian dia bicara juga tentang investasi.
Kemudian dia juga bicara tentang kesejahteraan.
Tentang kartu pintar, kartu sehat.
Dan salah satunya itu adalah stable kebijakan Jokowi seperti itu.
Bahwa kemudian pada satu situasi itu.
Kemudian pada situasi lain pakai simbolik.
Nah itu ya lihai-lihainya sang kandidat untuk bisa melihat situasi itu.
Dan memanfaatkan itu untuk bisa memperkenalkan.
Mengenalkan apa yang sudah dilakukannya.
Atau kemudian pada saat yang sama membujuk.
Loh, saya sudah melakukan ini, ini, ini.
Kemudian yang kedua.
Saya itu juga dekat dan bisa dekat dengan kelompok ini, ini, ini.
Makanya gini, ada satu sisi di mana dia harus menuntaskan tahun kelimanya gitu ya.
Dengan tantangan yang cukup berat.
Perbedaan pandangan yang tetap.
Terpolar gitu ya.
Berpolar yang sangat kental gitu.
Di saat yang sama dia juga harus memikirkan 5 tahun lagi.
Untuk bisa menang. Gitu ya.
Di saat yang sama dia seperti memanggul beban.
Titipan dalam tanda kutip partai-partai pengusungnya.
Merepotkan nggak buat dia?
untuk lima tahun
untuk lima tahun ke depan ini
Atau jangan-jangan 5 tahun ke depan ini ya sama kurang lebih kalau kita lihat di masa-masa sebelumnya ya.
Tahun terakhir biasanya untuk kampanye.
Untuk petahana yang mau maju lagi.
Mungkin kata merepotkan atau tidak merepotkan.
Membebani atau tidak membebani.
Itu sangat sangat tergantung dari Pak Jokowi ya.
Tapi saya kira dia tahu bahwa konsesi harus diberikan.
Tapi pada titik mana konsesi tidak diberikan?
Karena dia pengen otonom.
Nah, itu saya kira di dua dunia itu Pak.
Jokowi cukup tahu.
Sehingga kemudian ketika kayak apa namanya.
Menteri Kesejahteraan Sosial Idrus Marham harus ke KPK.
Nah, ini diganti oleh menteri dari Golkar juga.
Dan itu kan sebetulnya logikanya adalah.
Oh, ini adalah konsesi-konsesi yang sejak awal memang jatah untuk Golkar.
Nah, tapi pada saat yang sama kemudian dia juga berpikir.
Yang bagian ini tidak ini.
Ini untuk yang profesional.
Kita bisa membaca itu dengan melihat komposisi.
Yakni siapa menteri-menteri yang ditarik dari kalangan profesional.
Yang kurang lebih itu mewakili otonomi Pak Jokowi.
Nah, kemudian yang apa namanya yang dari partai itu mewakili kompromi itu.
Dan saya kira dia cukup imbang di antara dua itu.
Sehingga kemudian di DPR dia tidak mengalami gertaan yang gila-gilaan.
Misalnya pada periode kedua Pak SBY saat itu kan ada autopilot.
DPR itu begitu kritis semua di periode kedua.
Nah, sekarang kan relatif sebetulnya bukan di DPR ini yang kritis ini.
Tetapi malah di luar DPR.
Nah, jadi di DPR sendiri nggak masalah.
Artinya tidak sekuat tantangan yang berada di luar dari kubu oposisi.
Ledang, ledang, ledang.
jadi kalau uh
jatuh ke tuntas cotton bener dua
susah banget kita lihat ke lalu ala
Mengukur sejauh mana keberhasilan Jokowi memimpin Indonesia selama 4 tahun belakangan ini.
Setidaknya ada tiga topik penting yang kami catat.
Yang pertama adalah tentu saja pemberantasan korupsi yang hingga saat ini nampaknya masih jauh dari kata selesai.
Yang kedua, tentu saja seperti yang kita tahu dengan berbagai pemberitaan dan cerita di sosial media.
Bagaimana hukum dipakai oleh siapa pun untuk kepentingan.
Salah satunya untuk mencapai kekuasaan politik.
Dan yang ketiga, sampai sejauh mana penuntasan rancangan undang-undang KUHP yang baru.
Tiga hal ini akan kami bincangkan dengan narasumber kami, Profesor Dr. Edi Hayari.
Prof Edi, terima kasih sudah bersama kami.
4 tahun Jokowi menjadi presiden.
Di tahun keempat ini catatan-catatan yang menarik buat.
Jadi saya berangkat dari Nawacita keempat.
Jokowi itu adalah menolak negara lemah dengan membangun sistem penegakan hukum yang bebas korupsi.
Ketika membangun sistem yang bersih dari korupsi, memang tidak terlepas dari aparat penegak hukumnya ya.
Saya harus mengatakan.
Bahwa sampai kapan pun dengan sistem pemberantasan korupsi yang sekarang kita anut, itu tidak bisa efektif.
Di Indonesia bahkan mungkin satu-satunya negara di dunia yang memberantas korupsi itu lebih dari satu institusi.
Kepolisian, Kejaksaan, dan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ini orang hanya dalam sudut pandang sistem peradilan pidana.
Ini justru yang terjadi adalah diskriminasi.
Karena ada perbedaan standar dalam pemberantasan korupsi dari ketiga institusi tersebut.
Kalau hanya satu institusi, maka pertama akan terlihat bahwa apakah institusi itu bekerja efektif ataukah tidak.
Yang kedua, kita akan bisa melihat dengan indeks prestasi korupsi kita itu.
Apakah dia naik atau turun.
Jadi ukurannya itu jelas kalau hanya ada satu lembaga.
Tetapi sekarang ini kan ada tiga lembaga.
Yang terjadi justru bukan pemberantasan korupsi yang efektif dan efisien.
Tetapi masing-masing institusi penegak hukum itu dia seakan-akan sebagai kompetitor antara satu dengan yang lain.
Tapi kan itu kan keniscayaan.
Dasar hukumnya kan ada yang lex specialis, ada lex generalis.
Itulah yang mau saya katakan.
Justru ini yang tidak lazim.
Perbedaan standar itu hanya akan menimbulkan diskriminasi terhadap mereka yang kemudian disangkakan melakukan suatu tindak pidana korupsi.
Karena ada perbedaan standar penanganan oleh kepolisian, kejaksaan maupun Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ini tidak boleh terjadi dalam suatu sistem peradilan pidana di mana pun di dunia ini yang menjunjung tinggi due process of law.
Itu tidak boleh ada diskriminasi dalam pemberantasan suatu tindak pidana.
Khusus mengenai korupsi, ya saya katakan kalau korupsi itu ditangani oleh kepolisian.
Maka dia hanya sebagai penyidik.
Penuntut umum kan kejaksaan.
Tapi kalau korupsi itu ditangani oleh kejaksaan, maka dia sebagai penyidik sekaligus sebagai penuntut umum.
Dia boleh mengeluarkan surat perintah penghentian penyidikan.
Tapi kalau itu ditangani oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dia tidak boleh mengeluarkan SP3, tapi dia sebagai penyidik sekaligus penuntut.
Perbedaan standar seperti ini akan membawa seorang pelaku kejahatan itu.
Dia tidak hanya sebagai pelaku, tapi dia merupakan suatu korban dari diskriminasi.
Dalam sistem peradilan pidana.
Sehingga itu berulang kali ketika bertemu dengan presiden saya sudah me-warning beliau.
Untuk ini harus menjadi prioritas.
Perlu dipikirkan hanya ada satu lembaga tunggal dalam pemberantasan korupsi. Jadi.
Jadi sarannya adalah korupsi ditangani KPK saja.
Jadi polisi dan kejaksaan di
Tapi kan kita masih punya KUHP.
Begini, kan kalau korupsi sekarang itu sudah tidak lagi pada KUHP ya.
Korupsi itu pada Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Dan sekarang dalam RUKUHP yang baru yang sedang kita susun.
Ada bridging rules atau bridging article yang kemudian menjabatani bahwa memang hanya core crime yang diatur dalam KUHP.
Kemudian untuk pemberantasannya dikembalikan kepada undang-undang yang existing.
yaitu undang undang nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan junto undang undang nomor dua puluh tahun dua ribu dua
Dan di sini dia memberi hak penuh, kewenangan penuh.
Kalau kita merujuk kepada pasal 1 Undang-Undang Komisi Pemberantasan Korupsi itu dikatakan bahwa
Semua tindak pidana korupsi itu kemudian ditangani oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Meskipun menurut undang-undang kepolisian dia juga berhak menangani, demikian juga undang-undang kejaksaan.
Dengan salah satu karena istilahnya korupsi sebagai extraordinary crime, kemudian kejaksaan diberi kewenangan.
Itu yang saya katakan ke depan itu harus ditegaskan bahwa.
Domainnya itu adalah Komisi Pemberantasan Korupsi.
Prof, ini juga yang menarik untuk dicermati adalah bagaimana kemudian hukum itu.
Ya kan hukum itu nggak pernah berpisah dengan politik sebenarnya ya. Hukum adalah produk politik, kadang-kadang kan begitu.
Nah, pertanyaan yang ingin saya sampaikan gini deh, kita ambil contoh Presiden Ratna Sarumpaet.
Bagaimana kemudian hukum apa namanya dilatar belakangi ada nuansa politis dan lain sebagainya.
Adalah tahun politik katanya. Apakah mungkin akan banyak turbulensi di bidang hukum karena tujuan dan kepentingan politik?
Oke, pertama saya tidak sependapat kalau
Kalau orang mengatakan bahwa hukum itu adalah produk politik.
Kalau teman-teman sospol akan mengatakan begitu, seakan-akan hukum adalah underbawah dari politik.
Mengapa? Karena orang yang mengatakan bahwa hukum adalah produk politik, itu dia melihat hukum sebatas undang-undang.
Jadi itu justru yang ada dalam pikirannya adalah paham legisme.
Dia melihat hukum tidak lain dari undang-undang dan undang-undang adalah hukum.
Kalau dia melihat undang-undang ANSI, saya setuju. Karena memang produk pembuatan itu ada pada parlemen.
Dan parlemen adalah lembaga politik.
Tetapi sumber hukum kan tidak hanya undang-undang.
Ada jurisprudensi atau putusan pengadilan, ada doktrin, ada kebiasaan, dan ada traktat.
Kalau keempat ini bisa dipisahkan dari anasir-anasir politik.
Tetapi memang di negara kita ketika akan menyongsong pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2019.
Termasuk juga pemilihan anggota legislatif, memang kita tidak bisa terlepas dari anasir-anasir tersebut.
Oleh karena itu bagi saya aparat harus bertindak seprofesional mungkin.
Pertama misalnya dalam persoalan pemberantasan korupsi, saya setuju apa yang kemudian dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tetap saja misalnya memproses ada calon bupati, ada calon gubernur yang jadi tersangka.
Ini membuktikan bahwa penegakan hukum ini bebas dari pengaruh persoalan politik.
Dan saya sebetulnya orang yang tidak setuju ketika misalnya ada ide dari Kapolri maupun Kejaksaan Agung ketika menjelang pilkada yang baru lalu mengatakan bahwa.
Calon-calon kepala daerah untuk sementara jangan diusut. Kalau saya tidak demikian.
Kalau itu orang lalu akan mengatakan bahwa hukum adalah produk politik.
Tetapi saya sependapat dengan apa yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Di mana memang penanganan itu betul-betul dia akan melihat kepada hukum ansih.
Itu yang pertama soal pemberantasan korupsi. Kemudian yang kedua, ketika kita melihat perkara-perkara lain yang ini mungkin sudah banyak beredar.
Ini adalah persoalan hoax ya. Bagi saya memang aparat penegak hukum harus bertindak tegas sekaligus memberi pesan, memberi message kepada apa.
Atau kepada publik, kepada tim pendukung paslon, bahwa tujuan kampanye itu sebetulnya adalah dia menekankan visi dan misi dia yang pertama.
Dan yang kedua, apa toh yang sudah dilakukan oleh calon ini terhadap bangsa dan negara.
Dan yang ketiga, dengan prestasi itu dia mempromosikan diri.
Jadi sama sekali kampanye itu hakikatnya bukan lalu kemudian melihat sisi negatif dari peserta pemilu lainnya atau pasangan calon lainnya.
Jadi saya termasuk yang
Turut prihatin dengan hoaks atau dengan berita-berita bohong, apakah itu melalui media cetak dan elektronik.
Tetapi perkembangan terakhir ini juga kan ada buku-buku yang diterbitkan yang kemudian mendiskreditkan salah satu pasang calon.
Nah, kan kata kuncinya adalah bagaimana penegak hukum bisa profesional.
Banyak orang yang a priori karena penegak hukum itu kan kalau kita bicara soal paling tidak polisi dan jaksa itu kan sebenarnya bosnya kan di bawah presiden gitu.
Bagaimana kemudian mereka bisa profesional?
Sejauh mana ekspektasi kita bisa tercapai gitu.
Inilah saya katakan pemahaman yang keliru.
Ketika jaksa bertindak melakukan penuntutan, dia bukan on behalf government, tapi dia on behalf state.
Dia atas nama negara.
Kalau di atas nama negara berarti dia bukan bagian dari pemerintahan.
Dan saya katakan salah satu cara untuk kita mengatakan polisi, kejaksaan bertindak profesional itu satu.
Itu harus ada akuntabilitas dalam dia menangani perkara, dan yang kedua adalah transparan.
Kalau dia sudah transparan dan akuntabilitas, maka ada stigma-stigma yang menyudutkan mereka bahwa ini pro kepada pemerintah itu akan terbukti.
Yang penting dua kata kunci itu, dia akuntabilitas dan dia transparan.
Kita lihat misalnya dalam kasus terakhir soal Ratna Sarumpaet, kita mau tidak mau, suka tidak suka harus mengatakan bahwa polisi bekerja sangat profesional.
Jadi begitu ada berita itu dia langsung mengungkap.
Dia langsung mencari, men-trace duduk kasus yang sebenarnya.
Dan itu dia publikasikan. Artinya di sini apa? Ada akuntabilitas dia.
Dia mengikuti standar profesional dia sebagai seorang aparat penyidik, tetapi di sisi lain juga dia akuntabel dalam pengertian.
Dia membuka itu kepada publik, jadi publik kemudian bisa menilai bahwa oh oke, dia bekerja on the right track.
Jadi ya dia berusaha seprofesional mungkin berdasarkan code of conduct yang dia miliki.
Satu lagi catatan kita, walaupun sebenarnya ini kalau ditanya.
Domainnya di luar presiden karena seharusnya Bawaslu misalnya dan KPU adalah lembaga independen.
Soal keterlibatan pihak-pihak yang punya cacat hukum di masa lalu, gitu ya.
Apa namanya, terpidana kasus korupsi misalnya.
Dihimbau oleh KPU untuk tidak bisa, jangan mencalonkan lagi gitu.
Tapi kemudian itu dibantah oleh Bawaslu.
Apakah ini akan berimbas kepada presiden?
Karena masih banyak yang menganggap bahwa ya kalau presidennya lebih tegas gitu.
Hal seperti itu mudah diselesaikan.
Masalahnya presiden punya hutang budi politik yang banyak juga ke partai partai politik.
Yang membutuhkan orang-orang yang punya masalah itu untuk bisa maju kembali.
Inilah ya. Jadi hukum itu punya suatu anomali ya.
Yang ingin saya katakan bahwa hukum itu debatable.
Kita hidup dalam hukum yang modern, ya.
Hukum yang modern itu dia netral.
Tetapi kenetralan hukum itu dia tidak bisa menjamin bahwa yang menang itu adalah yang benar.
Dan yang kalah itu adalah yang salah.
Mengapa? Ada orang yang mengatakan bahwa law is the art of interpretation.
Hukum itu adalah apa namanya seni berinterpretasi.
Ketika ada peraturan KPU yang melarang bahwa napi mantan koruptor itu tidak boleh mencalonkan diri.
Kalau saya ditanya sebagai seorang apa namanya, seorang yang berkecimpung di dalam dunia hukum pidana.
Pertama, saya ingin mengatakan bahwa aturan yang mencabut hak politik itu harus pada level undang-undang.
Nggak boleh peraturan aja.
Ya. Kemudian yang kedua, bahwa putusan Mahkamah Konstitusi berulang kali mengatakan bahwa apa namanya?
Mereka bukan saja napi korupsi, narkotika, dan terorisme.
Tapi mereka yang pernah dihukum dengan ancaman pidana lebih dari 5 tahun.
Mereka boleh mencalonkan diri ketika itu.
mereka boleh mencalonkan diri ketika itu sudah ada suatu pengakuan
Dan dinyatakan di depan publik.
Mengapa ini memang kalau kita melihat ada perubahan paradigma dalam hukum pidana.
Jadi paradigma hukum pidana itu tidak lagi keadilan retributif pembalasan.
Tetapi dia menuju pada korektif, rehabilitatif, dan restoratif.
Korektif ini adalah dengan kita menghukum pelaku.
Tetapi harus ada rehabilitasi rehabilitasi terhadap pelaku ini bahwa ketika dia sudah menjalani hukuman.
Maka konsekuensinya dia sebagai warga negara biasa, selama hak politik itu tidak dicabut oleh putusan.

Dinegasikan oleh apa pun kecuali oleh undang-undang.
Itu di satu sisi, ketika saya melihat dari konteks pidana.
Tetapi di sisi lain kalau saya melihat dari kejahatan korupsi itu sendiri sebagai suatu ekstra.

saya harus mengapresiasi kpu karena kpu mengisi kekosongan yang tidak ada pada undang undang pemilu
Saya harus mengapresiasi KPU karena KPU mengisi kekosongan yang tidak ada pada undang-undang pemilu.
Kita tahu bahwa
Korupsi di Indonesia itu bukan dalam persoalan pelaksanaan undang-undang.
Tetapi dia dimulai pada saat pembuatan undang-undang.
Itu yang kita sebut dengan istilah political bribery.
Jadi kita bisa bayangkan tidak mungkin partai politik yang mendominasi di parlemen.
Mereka yang membuat undang-undang.
Kemudian mereka akan membuat aturan untuk membatasi keterlibatan mereka di dalam pemilihan umum.
Sehingga dalam konteks ini seharusnya bagi saya setuju saja sebetulnya.
Tapi ada batasan.
Bahwa seorang napi koruptor itu tidak boleh ikut pemilu 5 tahun misalnya setelah dia menjalani pidana.
Kan berarti ada batasan.
Menurut saya itu harus diatur dalam undang-undang pemilu.
KPU dia berkaca bahwa banyaknya anggota dewan, DPRD, DPR yang tertangkap.
Dia mencoba mengisi kekosongan hukum dengan memberi syarat tambahan.
Jadi kalau kita melihat dari progresivitas anggota produk KPU.
Yang mencoba mengisi kekosongan pada undang-undang.
Dari sudut pandang ini saya bisa memahami peraturan itu. Oke.
Terakhir barangkali, apa yang harus selain korupsi tadi ya, apa?
Apalagi di 2019 yang harus diantisipasi dan harus dilakukan presiden yang belum dilakukan presiden dalam aspek hukum.
Satu, hanya satu saja.
Saya selalu mengatakan bahwa.
Di ruang-ruang sidang pengadilan yang dipakai itu adalah Kitab Undang-Undang Hukum Pidana buatan Belanda yang dibuat tahun 1800.
Sekarang sudah tahun 2018, berarti sudah 218 tahun.
Ini yang selalu saya tekankan bahwa pemerintahan Jokowi ini harus punya satu legacy.
Legacy di sini adalah kita mengundangkan, kita mempunyai kitab undang-undang hukum pidana yang baru.
Karena dalam konsep KUHP yang baru itu dia rekodifikasi.
Kemudian dekolonisasi, dan dia mencoba integrated dengan melakukan merangkum kembali kejahatan-kejahatan di luar KUHP.
Tetapi dia bersifat terbuka dalam pengertian tidak menutup kemungkinan adanya perkembangan kejahatan di kemudian hari.
Kemudian itu diatur tersendiri di luar KUHP.
Tapi masalahnya DPR-nya udah selesai, siap belum?
Di dalam sampai dengan April.
2019.
Tapi ingat Mas Vito bahwa ada masa jeda, ada masa istirahat sebelum mereka dilantik pada 1 Oktober.
Ada waktu sekitar more or less 4 sampai 5 bulan.
Dan di sinilah saya kira kita kejar tayangkan.
Berapa persen sih hitungannya?
Kalau saya mengatakan sudah 90%.
Karena kebetulan saya tim ahli dalam RUU KUHP itu yang diketuai oleh Profesor Muladi.
Tapi kalau ketua timnya sekarang yang baru diangkat Pak Menkumham adalah Pak Ambek ya.
Karena Profesor Eni terpilih sebagai hakim konstitusi.
Jadi itu harapannya bisa dituntaskan.
Harapan itu bisa dituntaskan karena begini, dalam politik legislasi kita ini kalau tidak dituntaskan pada periode ini.
Maka akan kembali memutar jarum jam.
Ingat bahwa pada zaman Presiden SBY pernah ada pembahasan RUKUHP melewati.
2014, jadi ini kan.

Sekarang kita sebetulnya sudah membahas sampai sudah.
Selesai sebetulnya. Kalau tidak.
Tidak selesai pada periode ini, begitu masuk DPR yang baru 2019.
Itu penjelasannya harus dimulai dari pasal 1 lagi.
Jadi kita buang waktu, buang tenaga, buang biaya yang begitu besar untuk pekerjaan yang diulang-ulang, diulang-ulang dan tidak pernah selesai.